Eh, Pak Didin.
Ada daftar permintaan yang masuk hari ini.
Kamu aturnya dulu ya.
Jangan lupa masukin ke jadwal.
Saya ada urusan sebentar.
Gue lagi heran.
Saya itu kan kerja sama dia.
Membuat ustadz itu senyaman mungkin.
Itu bentuk pengabdian saya sama dia.
Lu ngabdi cuma sama Allah, Din.
Aduh, gak ngerti juga nih.
Ini maaf punten ya.
Mungkin maksudnya Didin ini ya.
Maaf Bang Sodri ya.
Maaf banget nih.
Hidup kita kan bukan ayunan.
Kagak perlu seimbang.
Dunia udah ngerubah semuanya.
Berubah semuanya.
Makan siangnya sudah siap, monggo.
Gitu. Saya sih mau makan, Mbok.
Cuman saya mau istirahat dulu sebentar.
Nanti saya turun kok.
Ustadz itu mau istirahat, ini jamnya ngaso itu loh.
Saya ada perlu.
Itu juga kalau Pak Ustadznya ada waktu.
Kamu tuh baru itu loh di sini.
Harus nurut sama aturan sama peraturan di sini.
Mbok harus nurut sama peraturan dan aturan di rumah ini.
Nggak boleh ikut campur urusan orang lain.
Saya nggak bales, saya kasih tahu Mbok.
Di sini ada aturannya.
Nggak boleh ikut campur urusan orang lain.
Kalau kamu punya niat yang enggak-enggak, apalagi punya niat yang enggak baik.
Katanya Pak Ustadz, ingat mengingatkan itu perlu.
Coba kamu browsing deh.
Ini kenapa ya?
Kenapa nggak ngambil sumber dari Al-Quran aja sih?
Kan kalau kita mengambil sumber dari Al-Quran yang jelas.
Materinya dapet, ilmunya juga dapet.
Ya, tapi kan lama, Bang.
Kalau dari internet cepet.
Tinggal tulis ayatnya langsung keluar.
Bener tuh, Bang.
Ada terjemahannya, ada juga maknanya.
Kita ngobrol di luar yuk.
Udah lama gak ketemu.
Alhamdulillah kalau gitu.
kasian ya lo
Harus nanggung perbuatan yang sebenarnya gak lo lakuin.
Ya, semuanya kan udah ada yang ngatur nih.
Nggak bakal bisa nolak takdirnya.
Tiba-tiba jadi bijak gini loh.
Kata orang-orang sih gitu.
Fahri, Mina.
Alah, bodo amat lah mereka mau ngomong apa.
Tapi yang jelas lo berdua, ya.
Udah gue pegang.
Makan siangnya sudah siap, Pak Ustadz.
Mbok ke sana duluan aja, nanti saya nyusul.
terima kasih mbak
Ini nggak kebanyakan nih.
Makan, makan ya, Rik.
Ini makan banyak begini kagak mubazir.
Di sini udah biasa.
Kalaupun ada sisa, kita kasih sama orang yang membutuhkan.
Jadi yang disedekahin itu makan.

itu digantung aja

ankara azman aja apres n
Lagi itu usulan Umi.
Abi tausiahnya di tempat-tempat mewah gitu, Bi.
Biar transport nanti lebih gede, Abi.
Tetap harus disyukuri.
Karena ini rezeki dari Allah.
Allah teh ngasihnya sedikit ya.
Masa iya lo pilih kasih?
Jangan kufur nikmat.
Udah, Abi berangkat dulu.
Udah lama ikut ame Rehan?
Ya, semenjak dia jadi ustad.
Terus abang dukung aja tuh.
Meskipun caranya dia salah.
Soalnya udah janji.
Jadi saya nggak enak sama Rehan kalau saya ingkari.
Harusnya sih nggak enak sama Allah, Bang.
Jangan namanya orang.
Keenakan di tempat yang salah, ntar lama-lama ketuker tuh, Bang.
Yang salah jadinya bener.

Tuhan.
Cuma saya teh ini sadar ya, kalau sebenarnya ini yang kita lakukan ini teh salah.
Dan kita nggak bisa ini biarin begini terus.
Oke, sekarang gini. Dengerin gue.
Setiap gue mau tausiah, itu selalu ada siapa? Ada abang, ya kan?
Nah, kalau nggak ada abang, emang gue bisa tausiah? Gak akan bisa, Bang.
Kalau abang mau pergi, silahkan.
Tapi kalau nanti pas gue tausiah terus gue salah-salah ngomong.
Pasti abang lah, ya kan? Lah.
Kok bisa begitu?
Ya jelas abang sekarang gini.
Dari awal belajar, ya kan?
Sampai yang bisikin gue siapa? Abang.
Yang bikin konsep siapa? Abang juga.
Udahlah bang, kita tuh udah terlanjur nyebur.
Ya udah jalanin aja.
Mbak, jangan sampai di cancel lagi ya.
Diusahakan di tanggal itu.
Iya, Bu, itu udah di schedulein kok.
Jadi saya perlu DP berapa?
Oh, nggak usah, Bu. Tidak ada DP-DP-an, nanti saja.
Sudah kalau gitu saya permisi dulu ya.
Mari saya antar.
Yaudah kalau gitu makasih ya.
Baik, Pak, semoga di tanggal tersebut Pak Ustadz ada kosong.
Baik, terima kasih.
Ada daftar permintaan yang masuk hari ini.
Kamu aturnya dulu.
Jangan lupa masukin ke jadwal.
Saya ada urusan sebentar.
Lagi heran aja, Han.
Gue heran soal lo bisa jadi ustadz terkenal kayak sekarang.
Kejadian malam itu lo nyantren, Han?
Oke, jadi gini.
Nih, gue jelasin ya.
Setelah kejadian itu.
Gue nyangsang di masjid.
Niat gue sih pengennya menyendiri, cuman
Ya nggak tahu kenapa gue jadi belajar banyak di sana.
Dan dia ngajarin gue tuh banyak hal.
Dia ustadznya baik banget.
Gue harus gantiin posisi ustadz itu untuk tausiah di sana.
Dan luar biasanya lagi,
Semua warga di sana.
Mereka semua lebih prefer, mereka maunya.
Ngasih tausiah dibanding Pak Ustadz.
Dan setelah gue ngajuin diri untuk jadi dai.
Ya Pak Ustadz sih nggak ngelarang.
Justru dia mau.